Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mewakili Indonesia menghadiri sidang Majelis Umum ke-78 PBB di New York, Amerika Serikat.
Puluhan pertemuan diadakan untuk membahas berbagai isu.
Lalu bagaimana kesibukan Retno Marsudi menghadiri agenda sidang Majelis Umum PBB?
Berikut ini wawancara anchor CNN Indonesia Tiffany Raitama dengan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Di sela-sela kegiatan rangkaian sidang Majelis Umum PBB di New York, Amerika Serikat.
Menteri dan juga delegasi lainnya berkumpul di sidang Majelis Umum PBB ke-78 di New York. Jadi kalau misalnya Anda membayangkan dan melihat secara langsung bagaimana kesibukan selama kurang lebih satu pekan selama penyelenggaraan sidang Majelis Umum ini.
halo apa kabar masih kuat jalan ya
Kita, yaitu Ibu Retno Marsudi. Saya sudah bersama Bu Retno selama beberapa hari ini. Halo Ibu. Halo, apa kabar? Gimana? Masih kuat jalan ya? Kalau Ibu kuat, kenapa saya tidak kuat? Saya nggak ngebayangin kerja jadi menteri.
Gimana ya Bu? Dari pagi kita sampai sore, bahkan Ibu bisa sampai malam.
Bisa di-share ke kita sebenarnya kalau Menlu kegiatan di PBB.
Jadi ini kan kayak perhelatan tahunan yang besar ya, kayak arisan.
semua menteri luar negara
Semua menteri luar negeri dari seluruh dunia berada di satu tempat selama satu minggu penuh.
Dan mereka pasti akan memaksimalkan semua kesempatan ini untuk melakukan pertemuan bilateral.
Untuk menggagas pertemuan-pertemuan macam-macam.
Jadi jadilah kita ini dari breakfast meeting sampai dinner.
Dan saya waktu hari pertama, hari Senin.
Selesai sampai sudah Sampai udah lupa waktu.
Tapi ada satu titik di satu hari yang pertemuan saya itu sampai 25.
Jadi ada pertemuan yang misalnya cuma 5 menit, 10 menit.
Cuman kita perlunya apa?
Pokoknya aku perlu kayak gini ya dari kamu ya.
Jadi singkat, padat, jelas pokoknya.
Dan kebetulan karena saya sudah cukup apa namanya, sudah banyak teman.
Jadi kalau ketemu udah nggak perlu, "Halo, apa kabar?"
Nggak perlu basa-basi.
nggak perlu basa basa
Jadi bilang, eh.
Gue minta dukungannya.
Begini, begini, begini.
Jadi cepet bisa menclok-menclok gitu.
Karena saya mendapatkan permintaan
Apa namanya, permintaan pertemuan itu.
Sementara kita 7 hari ya Bu ya?
5 hari kerja ya, 5 hari kerja.
Tapi per hari ini kan kalau dihitung sudah mungkin sudah 50 lebih.
Jangan-jangan nanti 80 semuanya bisa terakomodasi.
Plus pertemuan besar ya.
Jadi ada General Assembly-nya, ada side event-nya, ada pertemuan menteri luar negeri untuk OKI.
Ada pertemuan menteri luar negeri untuk G77, banyak sekali kelompok-kelompok.
Dan memang kita harus ikut.
Kita harus ikut dan karena suara kita tuh didengar.
Itu gimana baginya, Bu?
Maksudnya selama penyelenggaraan pun kan setahu saya sebenarnya masih banyak undangan dan keinginan mereka untuk bertemu dengan Indonesia, dengan Ibu.
Jadi kalau saya, kalau jadwalnya tabrakan.
Karena kadang-kadang di satu jam itu ada beberapa pertemuan yang Indonesia semuanya diundang.
Itu biasanya saya bagi tugas.
Saya bagi tugas dengan Pak Watap sama Pak Dubes ya.
Kemudian saya bagi tugas dengan Pak Dirjen.
Terus kemudian saya sendiri ini dan selalu ada delegasi yang jaga di GA Hall, the General Assembly Hall.
Untuk memantau.
Semua statement yang dilakukan.
Oleh negara-negara selama High Level Week untuk SMU PBB.
Karena kan sambil ada beberapa pertemuan ini kan di hall sidang majelis umum.
Itu kan jalan terus.
Statement nasional jalan terus.
Jadi ini merupakan pengalaman yang sangat menarik.
Dan kita udah tahu nih kalau udah satu minggu ini, saya biasanya rata-rata satu hari itu kan 12 km ya, untuk jalan maupun saya olahraganya gitu.
Kalau udah di New York.
kalau udah di new york
Hari itu saya bisa 21.000 apa.
Saya ngebayangin karena saya setiap hari akhirnya selama di New York ngejalanin itu kayak.
Wah, dari sana ke sini.
Ini Ibu karena ada agenda lain, singkat aja Ibu mungkin.
Apa sih yang paling seru dalam menghadiri sidang PBB?
Kemudian di samping itu.
Kan kayaknya di sini tuh serius banget ya, Bu.
Maksudnya ketika ketemu dengan menteri lain atau mungkin kepala negara lain untuk ya sekedar santai-santai.

Enggak.

Kesempatan ini sebaik-baiknya ya, karena banyak hal yang kita harus bahas dengan mereka misalnya.
Tahun ini kita sedang memperjuangkan keanggotaan kita di Dewan Hak Asasi Manusia, Human Rights Council. Nah, ini.
Kita lobby, last round lobby itu ya kita lakukan sekarang ini. Maka pertemuan saya, pertemuan yang
Menit, 10 menit itu banyak sekali yang saya lakukan untuk mendapatkan dukungan negara-negara.
Agar kandidasi Indonesia bisa mereka dukung. Dan hal kayak gini memang sudah lumrah, bahkan waktu di
PBB itu setiap 3 bulan, jadi digarap selama 2 tahun sebelumnya, setiap 3 bulan saya ada di
Seminggu lobby. Jadi dari sebuah peristiwa, misalnya Indonesia terpilih menjadi anggota Dewan HAM dari
Titik itu sebenarnya ditarik mundur itu kerjanya itu luar biasa. Jadi memang harus fit di sini, harus. Oh ya.
Fokus pokoknya karena memang agendanya tight sekali. Agendanya Sangat ketat sekali dan. Tight.
Memang pada akhirnya karena kita semua tidak semua dapat kita apa namanya kita.
Oke kan ya, maka kita memang harus bagi tugas dengan yang lain. Belum.
Yang mantau pertemuan-pertemuan yang agak relatif lebih kecil, itu diplomat-diplomat kita itu ada di.
Mana-mana. Oke, saya juga harus bagi waktu dengan Bu Menlu karena Ibu Menlu harus mengejar agenda.
Terima kasih Ibu ya sudah waktu berbagi dengan CNN ya. Terima kasih banyak. Semangat. Semangat toh, ini masih ada hari-hari ke depan. Itu tadi.

Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Tiffany Raitama, Indra Raharja, New York, Amerika Serikat.